Kalau saya jagung, tanaman jagung, sudah jagung ini jagung lagi.
Karena sekarang masih musim kemarau masih, airnya agak kurang sekarang masih.
Kalau padi itu musim padi bulan 12 itu.
Awalnya Bundon itu datang ke rumah, ya saya tidak ada di rumah, datang ke sawah.
Setelah itu Bu Nun saya diukur, sawah itu diukur sama Bu Nun.
Terus katanya ada hara, ada bantuan dari hara.
Terus saya tunggu, ya begitu bagus dari Bunon itu langsung apa.
Daftar Bu Nun, Bu Nun langsung daftar, saya juga daftar.
Akhirnya dapat kartu tani. Kartu tani itu mudah bagi saya.
Juga bagi petani-petani yang lain, selain dari dapat pinjaman.
Dapat potongan pupuk atau obat-obatan dari hara.
Berapa persen saya lupa sudah.
Terus sampai sekarang itu masih berlaku.
Kartu hara itu yang belum ditukar masih berlaku terus sampai sekarang.
Ya itu enaknya petani sekarang tidak sulit untuk cari apa, untuk tanam yang pertama.
Yang pupuk yang kedua itu bisa pinjam di kartu tani.
Only amongst 70 investors, right? During those days. It was about the attention. That's a moment, right? Dan di situ juga Sangat mudah. Cek www.

Kontrol investasi pertanian kamu. Pilih proyek yang
Kamu mau. Dan transfer uang kamu dengan
terus sampai sekarang itu masih berlaku
terus sampai sekarang itu masih berlaku
terus sampai sekarang itu masih berlaku
terus sampai sekarang itu masih berlaku
terus sampai sekarang itu masih berlaku
Pendanaannya itu keluarnya hanya sesuai dengan penggunaannya dia.
Jadi misalnya dia di aplikasinya kita untuk petani.
Jadi kalau dia membutuhkan bibit, pupuk atau apa gitu.
Nah, itu dia baru dia harus request dulu, jadi pencairannya bertahap.
Dan ada underlying-nya gitu. Jadi nggak bisa langsung sekaligus kita keluarin pembiayaannya.
Karena memang untuk memitigasi resiko aja gitu.
Namanya juga dana dari investor kan, kita startup gitu.
Dipercaya aja udah sangat bersyukur banget gitu.
Nah, makanya kita harus menjaga amanah dari investor kita.
Petani bilang saya butuhnya untuk nanam cabai, berarti kita udah tahu.
Oh, cabai itu butuhnya bibit bibit tipenya ini, pupuknya segini banyak.
Obat-obatan segini banyak, terus oh dia perlunya peralatan apa lagi yang dia perlukan.
Itu udah kita siapin semua dan sudah ada, kita punya sistem.
Dan juga punya risk analysis dan framework untuk tahu bahwa apakah.
Oh, misalnya kalau nanam di Sukabumi, tanahnya sekian, bulannya sekian.
Butuhnya tuh kira-kira berapa sih?
Karena kan oh kemungkinan hujan, kalau hujan berarti kita perlu obat-obatannya ini.
Biar ngejaga ini, atau kita butuh alat-alatnya ini untuk ngejaga.
Biar tanahnya nggak rusak. Lebih seperti kayak gitu.
Jadi kita belajarin sampai benar-benar dalam untuk ngebantu si petani.
Agar spending uangnya di tempat yang tepat gitu.
Pernahkah Anda terpikir kepada siapa kita harus berterima kasih?
Untuk buah-buahan yang segar, untuk sayur-sayuran yang sehat.
Serta rempah-rempah dalam santapan lezat khas Indonesia kesukaan kita.
Para petanilah di balik itu semua.
Setiap petani membutuhkan modal.
Namun mereka sulit memperolehnya.
Mulai dari TaniFund, mulai dari